Pejabat publik lagi-lagi tersangkut kasus korupsi.
Wali Kota Cimahi Ajay Muhammad Priyatna terjaring operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Kabar ini dibenarkan pimpinan KPK Nawawi Pomolango.
Sumber dari CNN menyebut Wali Kota Cimahi, Ajay Muhammad Priyatna, ditangkap KPK atas dugaan korupsi pengadaan pembangunan sebuah rumah sakit di Cimahi.
Meski membenarkan penangkapan ini, Nawawi meminta masyarakat untuk menanti proses yang sedang dilakukan KPK. Memang benar ada giat yang sedang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Namanya kegiatan semacam ini kan sifatnya sebenarnya strictly and confidential gitu, sangat-sangat masih bersifat sangat tertutup gitu.
Sementara tim kan masih di lapangan.